Saudara, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Mengajukan diri sebagai amicus curiae atau sahabat pengadilan ke Mahkamah Konstitusi.
Surat bertuliskan tangan Megawati ini disampaikan langsung oleh Sekjen PDI Perjuangan.
Dalam suratnya, Megawati mengajak rakyat Indonesia untuk berdoa.
Semoga ketuk palu MK bukan merupakan palu godam.
Megawati juga mengutip tulisan Ibu Kartini tentang habis gelap terbitlah terang.
Agar fajar demokrasi timbul kembali.
Pengajuan sebagai sahabat pengadilan ditulis dalam sebuah surat yang ditulis tangan.
Dan ditandatangani langsung oleh Megawati Soekarno Putri.
Diserahkan oleh Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto ke MK.
Ibu Megawati Soekarno Putri yang dikontemplasikan oleh beliau.
Dan diawali dengan tulisan tangan dari Ibu Megawati Soekarno Putri.
Sampaikan setelah Ibu Megawati menulis seluruh pendapatnya di opini Kompas.
Tetapi setelah itu kan kita dihadapkan pada libur panjang dalam rangka Idul Fitri.
Bahkan kemarin ketika MK buka misalnya.
Tapi karena baru hari ini, ya kami sampaikan pada hari ini.